Ya, 36 finalis Abang None Jakarta 2022 lalu kemudian mengerucut menjadi 7 pasang pemenang.
Dan akhirnya juga terpilih Abang dan None Jakarta.
Ada Andika Pratama, Abang Jakarta 2022 sudah bersama kita di studio CNN Indonesia.
Assalamualaikum, selamat datang di
Terima kasih sudah menyempatkan waktu untuk mampir ke CNN Indonesia.
Pertama kali kita ingin mengucapkan selamat untuk predikat sebagai Abang Jakarta 2020.
Tapi sayang sekali nonenya nggak bisa hadir ya hari ini.
Bisa hadir. Tidak bisa hadir.
Oke, diwakilkan oleh Dika siang ini.
Gini, semalam kita mungkin semua melihat ya bagaimana kemeriahan, bagaimana antusias.
Bagaimana riuhnya pemilihan Abang None Jakarta 2022 setelah dua vakum tahun.
dua tahun nih maksudnya dua tahun vakum dua ribu sembilan belas
Akhirnya 2022 digelar secara langsung begitu ya.
Sebelum lebih lanjut, kita ingin mendengarkan bagaimana kemudian Dika memiliki kesan dari pemilihan tadi malam.
Kesan pertama dalam pemilihan Abang None adalah kesan yang sangat luar biasa, Bang.
Karena bagi saya Bank Noni adalah platform yang luar biasa.
Yang tidak hanya untuk menjadi inspirasi bagi generasi muda.
Tidak hanya menjadi role model.
Bagi generasi muda Jakarta.
Tapi juga sebagai penyambung lidah masyarakat kelas bawah.
Nah, oleh sebab itu menjadi aspirasi masyarakat juga.
Jadi kesan utama dari Abang None adalah inspirasi dan aspirasi dari masyarakat.
Dan juga kesan kedua bersama dengan teman-teman finalis lain adalah kekeluargaan.
Di mana di Abang None kita mendapatkan kekeluargaan yang begitu luar biasa dari enam wilayah berkumpul menjadi satu.
Berkolaborasi untuk menciptakan yang terbaik bagi Jakarta.
Karena memang Jakarta sebagai kota kolaborasi.
Harus memang kita wujudkan bersama-sama generasi muda.
Gini, mengenal Jakarta dan memperkenalkan Jakarta adalah tugas utama kalian.
Sebelum kemudian punya tugas penting itu dalam satu tahun ke depan penugasan.
Andika melihat Jakarta hari ini seperti apa?
Jakarta hari ini seperti yang disampaikan oleh gubernur tercinta kita, Bang.
Adalah Jakarta kota global.
Di mana semua infrastruktur sudah berskala internasional.
Ada Jakarta International Stadium, ada juga banyak artificial intelligence yang ada di Jakarta.
Nah, ini adalah wajah baru Jakarta yang diciptakan untuk memberikan yang terbaik, pelayanan terbaik bagi masyarakat Jakarta.
Dan juga banyak sekali layanan-layanan publik seperti Jaklingko plus Jakarta yang memang siap untuk berkolaborasi bersama masyarakat.
Karena memang di Jakarta 4.0 ini kita harus siap berkolaborasi dengan masyarakat.
Tidak hanya menerima aspirasi masyarakat saja, tapi sudah melibatkan masyarakat.
Dalam proses menjalankan pemerintahan begitu.
Tentu Dika sebagai dutanya ya, sebagai sosok yang mungkin dijadikan role model.
Peran generasi muda Jakarta sudah sejauh itukah atau melihatnya seperti apa?
Sudah sejauh itu, karena memang kita sebagai generasi muda Jakarta yang memang dituntut.
Apalagi Abang None dituntut untuk menjadi yang terbaik, menjadi promotor dari pariwisata Jakarta.
Dan hari ini tidak hanya pariwisata Jakarta.
Tapi juga keseluruhan dari Jakarta, mulai dari duta investasi, ekonomi, segala macam yang ada di Jakarta.
Kita dituntut untuk memberikan yang terbaik pada hal itu.
Dan memang sudah saatnya kita generasi muda tidak hanya menjadi agen perubahan lagi, Bang.
Tapi siap menjadi pemimpin perubahan.
Oke, gini, ada stigma yang melekat di tengah masyarakat bahwa kemudian Abang None DKI Jakarta yang terpilih hanya bagian dari agenda pariwisata dan kebudayaan.
Yang setiap tahun digelar.
Lalu kemudian penugasan penugasannya dianggap belum melihat realitas yang terjadi sebenarnya di Jakarta.
Khususnya di pelosok-pelosok Jakarta.
Merespon ini bagaimana? Apakah ini juga nanti akan menjadi bagian atau konsen Andika setelah terpilih?
Atau memang hal hal ini sudah terlihat dari dulu begitu?
Berkaitan dengan inklusivitas bersama dengan masyarakat-masyarakat kelas bawah.
Alhamdulillah saya juga mendirikan Sejuta Tangan untuk Negeri.
Yaitu organisasi yang bergerak di pemberian fasilitas pendidikan bagi anak-anak tidak mampu dan anak-anak disabilitas serta putus sekolah.
Nah, ini merupakan salah satu langkah awal bagi Abang None yang tidak hanya sekarang terlihat eksklusif.
Tapi lebih inklusif, lebih memasyarakatkan masyarakat, memanusiakan manusia.
Nah, oleh sebab itu ini merupakan langkah baru dari Abang None yang tidak hanya sekarang dilibatkan hanya jadi usher.
Tapi juga siap mendukung program pemerintah dan juga merangkul masyarakat untuk memberikan yang terbaik bagi Jakarta.
Karena memang iya sudah saatnya gitu Bang. Abang None memberikan yang terbaik bagi masyarakat.
Ini juga tadi seperti di awal kita juga sempat menyinggung soal Jakarta kota global begitu.
Apakah kemudian Dika sudah melihat situasi dan kondisi dan kesiapan Jakarta ini sudah bisa bersaing di balik persoalan persoalan tadi yang masih perlu dibenahi?
Benar, sudah bisa bersaing.
Karena memang sudah banyak jawaban-jawaban yang diberikan oleh pemerintah.
Seperti di speech saya di malam final kemarin, yaitu tentang transformasi transportasi.
Itu di mana sekarang sudah dijawab oleh pemerintah dengan Jaklingko.
Kemudian soal kemacetan.
Kemudian soal banyak sekali persoalan persoalan lain yang sudah dijawab juga dengan pemerintah.
Seperti ada Jaki sekarang di Jakarta itu untuk segala macam sudah terintegrasi.

Transit Oriented Development untuk mengurangi kemacetan.
Nah, ini merupakan salah satu langkah awal untuk menciptakan Jakarta kota global.
Dan sudah didukung oleh masyarakat.
Dan ini yang memang harus kita kampanyekan, Bang.
Sebagai abang none harus memberikan kampanye kepada masyarakat.
Bahwasanya memang harus seperti menggunakan Jaklingko, menggunakan bus yang sudah disediakan pemerintah.
Itu untuk mengurangi kemacetan dan juga polusi udara.
Nah, satu lagi hal menarik, Kota Tua sekarang sudah menjadi wajah baru Jakarta.
Kota Tua sekarang sudah menjadi kawasan zero emission.
Nol emisi di sana.
Nah, ini merupakan salah satu langkah pemerintah juga untuk menerapkan Jakarta kota global.
Di mana menghilangkan polusi udara.
Karena semakin hari Jakarta semakin cerah, semakin bersih.
Dan ini adalah langkah baru pemerintah untuk memberikan yang terbaik bagi Jakarta.
Oke, selain penugasan yang berkaitan dengan pariwisata dan kebudayaan.
Kalian juga ada tidak ya assignment yang juga melibatkan peran aktif teman-teman di Abang None ini?
Untuk persoalan persoalan pemerintahan misalnya ya.
Persoalan klasik di Jakarta ini soal banjir, kemacetan, soal kepadatan penduduk dan kemiskinan mungkin ya.
Apakah ini juga akan diberikan tugas tugas khusus untuk kalian?
Paling tidak kalian disuruh terjun melihat situasi realnya seperti apa.
Dan diajak untuk berdiskusi memecahkan persoalan persoalan ini.
Agar kemudian Jakarta kota global ini juga.

Persoalannya selesai dari bawah sehingga kemudian membangunnya menjadi lebih mudah begitu.
Dan kemarin kita juga sempat diberikan pengetahuan oleh Ibu Sri Haryati, Ketua Dewan Juri kita.
Berkaitan dengan U20.
Urban 20 yang baru saja digelar di Jakarta.
Karena salah satu isi dari U20 adalah ekonomi.
Di mana memang untuk membangkitkan perekonomian Indonesia.
Nah, ini adalah salah satu langkah.
Memang pemerintah melibatkan Abang None untuk memang memberikan yang terbaik bagi Jakarta.
Karena memang sudah saatnya kita berinklusivitas dengan masyarakat.
Nah, jadi sudah dilibatkan tidak hanya dalam segi pariwisata.
Tapi juga dalam hal lain kita sudah dilibatkan.
Nanti usai jeda kita akan lanjutkan lagi.
Termasuk juga apakah kemudian teman-teman Abang None 2022 ini.
Mendapatkan tugas khusus dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tapi nanti dijawab.
Kita akan kembali lagi nanti CNN Indonesia News Hour.
Bersama Abang Jakarta 2000.
Andika Pratama akan dilanjutkan usai jeda.
Ya, kita masih bersama Bang Andika Pratama.
Abang Jakarta 2000.
Setelah menurunnya level PPKM.
Masih dalam situasi pandemi.
Lalu kemudian pariwisata Jakarta ini digenjot begitu ya.
Untuk terus ditingkatkan.
Bahkan beberapa waktu lalu kita melihat ya.
Ada pariwisata di bidang kreasi di Jakarta.
Kemudian teman-teman dari Abang None 2022 ini.
Juga melihat bahwa ada potensi potensi lain.
Untuk mengembangkan pariwisata di bidang kreasi seperti itu.
Atau budaya dari perspektif lain.
Bagaimana kemudian membungkusnya ini?
Di tengah situasi yang juga masih cukup terbatas.
Salah satu dari subsektor ekonomi kreatif.
Adalah bidang fashion.
Nah, ini merupakan salah satu bentuk juga.
Disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Di mana ruang pertama adalah rumah.
Ruang kedua adalah tempat bekerja.
Dan ruang ketiga adalah tempat kita bisa berkumpul.
Nah, ruang ketiga ini berhasil menarik minat masyarakat.
Salah satunya Citayam Fashion Week.
Dan salah satu subsektor dari ekonomi kreatif.
Nah, ini merupakan salah satu langkah baru.
Untuk memperkenalkan fashion Indonesia.
Namun ada beberapa hal yang memang harus dibatasi.
Mungkin seperti penggunaan pakaian.
Yang memang harus kita sesuaikan dengan adat ketimuran.
Yang memang sesuaikanlah dengan adat-adat kita.
Kemudian juga misalnya penggunaan trotoar.
Yang tidak sesuai dengan jalurnya begitu.
Dan juga ini yang harus dipromosikan lagi.
Harus diedukasikan lagi kepada masyarakat.
Bahwasanya memang benar.
Ruang ketiga adalah untuk tempat kreativitas tanpa batas.
Tapi tidak melanggar norma-norma yang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Dan juga norma-norma adat yang sudah ditentukan oleh negara kita.
Oke, titik berat pariwisata.
Untuk dikembangkan di tahun ini lebih ke mana?
Untuk DKI Jakarta kali ini kita memang berfokus kepada urban tourism.
Karena memang DKI Jakarta memang minim akan pariwisata alam.
Kecuali di Pulau Seribu.
Nah, jadi urban tourism adalah salah satu fokus dari Bapak Andika Permata.
Bapak Kepala Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif kita.
Untuk difokus dikembangkan lagi.
Seperti yang tadi yang sudah saya sampaikan, Bang.
Itu yang ada di Terowongan Kendal.
Itu memang salah satu hal yang harus dikunjungi juga oleh masyarakat Indonesia.
Di mana di sana kita bisa melihat contoh artificial intelligence yang memang sudah dikembangkan di sana.
Nah, memang urban tourism memang yang akan dikembangkan di Jakarta.
Kemudian juga pariwisata alam seperti yang ada di Pulau Seribu, Pulau Sebira, Pulau Onrus.
Juga memang harus digenjot.
Apalagi sekarang Pak Anies memberikan Pulau Seribu digital.
Di mana mengundang orang-orang untuk bekerja di Pulau Seribu begitu.
Ini pesan khusus tidak dari Pak Gubernur soal penugasan kalian di tahun 2002 ini seperti apa?
Untuk penugasan lebih ke promosi, edukasi, dan juga inklusivitas.
Karena memang kita tahu Bapak Anies Baswedan adalah sosok yang memang inklusif.
Memang sangat sangat mendekat dengan masyarakat kelas bawah.
Dan juga masyarakat-masyarakat menengah ke bawah.

Ada hal menarik nih, Bang.
Di tiga besar saya menggunakan bahasa isyarat dalam menjawab pertanyaan.
Akhirnya Aku Cinta Jakarta begitu.
Dan ini mungkin salah satu faktor kemenangan saya juga.
Bapak Gubernur melihat itu.
Nah, ini salah satu langkah menarik juga dari Pemprov.
Karena memang Pemprov sudah menyediakan kesetaraan.
Apalagi dengan disabilitas.
Karena memang kota global tidak hanya maju di infrastruktur saja.
Tapi sumber daya manusia juga memang harus dimajukan.
Salah satunya adalah kesetaraan.
nah menghormati disabilitas
Menghormati disabilitas adalah hal paling penting.
Nah, oleh karena itu.
Menghormati para disabilitas dan juga memberikan inspirasi kepada para disabilitas.
Bahwasanya saya bisa berada di sini, kenapa kalian tidak?
Pertanyaan terakhir untuk Abang Jakarta dua ribu.
Hal pertama yang akan dilakukan setelah tadi malam dinobatkan.
Sebagai Abang Jakarta 2022 dan tentunya nanti akan berkolaborasi dengan None Jakarta 2022.
Apa yang akan dilakukan?
Kolaborasi adalah hal yang akan pertama kali kita lakukan.
Bersama dengan Plus Jakarta juga.
Berkolaborasi dengan organisasi yang saya dirikan, itu Sejuta Tangan untuk Negeri.
Memberikan fasilitas pendidikan bagi anak-anak kurang mampu.
Kita ingin mengembangkan inklusivitas di Jakarta lebih dalam lagi.
Bersama dengan para finalis Abang None Jakarta 2020.
Kita akan berkomunikasi untuk melakukan kolaborasi.
Memberikan yang terbaik bagi anak-anak Jakarta.
Apalagi anak-anak Jakarta tidak mampu.
Karena memang kita tahu ada sekitar 75 ribu anak di Indonesia yang putus sekolah.
Dan sebagian ada di Jakarta.
Nah, ini yang memang harus kita tuntaskan bersama dengan pemerintah juga.
Bersama Bapak Anies juga.
Kita akan mengentaskan ini.
Mengembalikan marwah anak-anak Jakarta untuk bisa berkembang.
Karena memang perkembangan sumber daya manusia adalah hal yang paling penting dalam mewujudkan Jakarta sebagai kota global.
Oke, kita aminkan semua hal-hal baik yang tadi disampaikan oleh Andika Pratama selaku Abang Jakarta 2020.
Semoga kemudian tugas-tugas yang akan menunggu kalian selama satu tahun ini bisa dijalankan dengan baik, dengan lancar begitu.
Sehingga membuat mimpi-mimpi masyarakat Jakarta untuk menjadikan Jakarta menjadi kota global.
Atau menjadi kota yang memang ramah untuk masyarakatnya ini bisa terwujud dalam waktu yang tidak.
Sekali lagi Andika, Abang Jakarta 2022, terima kasih sudah menyempatkan hadir di studio CNN Indonesia dan berbagi perspektif dengan kita semua.
Selamat sekali lagi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Dan CNN Indonesia News Hour akan kembali dengan informasi penting dan menarik lainnya. Tetaplah bersama.